Pandemi COVID-19 berdampak pada semua orang. Banyak orang kehilangan momen berharganya karena
Pandemi COVID-19, tidak terkecuali remaja. Dan setiap tanggal 12 Agustus selalu dirayakan.
Sebagai Hari Remaja Internasional. Kita akan mencoba bertanya kepada remaja seperti apa.
Tanggapan mereka terkait pandemi dan apa saja harapan mereka di masa pandemi ini.
Masalah kuliah jadi lebih terbatas, terus komunikasi sama teman-teman, terus sama.
Keluarga juga kayak lebih terbatas. Kuliah ya, daring kan, soalnya jadi penerimaan.
Materi itu jadi susah gitu. Terus juga berdampak juga sama mata kan, minusnya juga jadi nambah.
Gitu karena harus.
Lihat laptop terus gitu, harus lihat gadget terus, kayak gitu sih. Dan nggak bisa ngumpul.
Bareng gitulah bermain segala macam. Keluar rumah susah. Enggak kayak biasanya ya.
Sebenarnya kalau kehilangan tuh lebih ke komunikasi sama teman, soalnya emang susah.
Apalagi kan kalau kuliah tuh kebanyakan biasanya sama teman tuh bukan di Bandung.
Sama yang luar kota, bahkan luar pulau. Jadi komunikasi itu lebih.

Sih. Yang tadinya deket.

Semoga pandemi secepatnya berakhir ya.
Dan teman-teman yang lain ikut vaksin juga, terus sama pemerintah juga.
Saya harapannya ya aturannya lebih diperketat lagi dan lebih diperjelas lagi.
Jadi kita itu yang ingin sama-sama pandeminya selesai.
Pandemi ini cepat berlalu biar bisa kuliah offline, terus bisa wisuda juga offline.
Harapannya sih pasti pengen pandemi itu cepat selesai.
Terus emang cepat kembali dengan normal lagi aja.